lagi lagi saat akan memulai wawancara terjadi gempa susulan
Nagasari, Desa Lading-Lading, Lombok Utara. Lagi-lagi saat akan memulai wawancara, terjadi gempa susulan.
Dalam sehari, puluhan gempa berskala ringan memang kerap terjadi.
Saya keluar, lari, keluar sampai di tangga pertama, sudah jatuh runtuh bangunan itu yang di atas, saya masuk lagi.
Saya masuk lagi.
saya masuk lagi ya terus saya apa
Ambil tiang masjid itu, saya begini peluk dia, kemudian saya beristirja kepada Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus istri saya kemudian sampai saya tidur.
Dalam keadaan pepet. Bisa saya berbaring terus saya begini. Terus begini.
Ini ada balok tarik itu tidak bisa sudah keluar ini kepala saya.
Saya sehat Allah, saya dibantu oleh Allah.
Seakan-akan saya di dalam kubur. Karena gelapnya, gelap sekali, tidak ada.
Tapi alhamdulillah entah dari mana apa angin itu datang berhembus.
Alhamdulillah ketika pagi saya lihat ada sedikit sinar dari timur.
Ini Allah, kalau memang Engkau Maha Kuasa yang memiliki dunia ini, Allah berikan jalan keluar untuk saya.
Meski dalam kondisi terhimpit, Narto terus menguatkan saudaranya yang ikut menjadi korban.
Dan hampir menyerah.
Dalam kegelapan di bawah puing-puing untuk menyelamatkan diri.
Saya nyuruh dia tenang dari dalam. Tenanglah, jangan, insya Allah saya selamat dengan saudara saya.
Terus sampai terus saya geret dia seperti mayit. Yang satu ini terus.
Kondisinya dia hidup atau tidak?
Saya tahu, cuman dia bisa Allah, Allah, tidak bisa berbuat apa-apa. Lemes, lemes total dia.
Terus saya geret. Bagaimana terus bersemangat Tori, jangan sampai engkau mengalah kalau kita masih diberikan sehat.
Oleh Allah, hidup oleh Allah, saya bilang. Terus saya pukul-pukul dia keramik itu.
Ini tangan saya tuh pakai krek ya. Terus saya anu dah, apa namanya, keramik itu.
Baru kita satu. Kadang-kadang ya Allah sih sakitnya.
Dua, empat keramik yang saya copot di bawah balok tarik gitu. Sehingga kepala saya bisa masuk terus saya begitu.
Terus, nah sampai terus 5 balok tarik yang saya buat, yang saya lewati dan saya copot ubin itu atau keramik itu sehingga saya bisa keluar.
Ayo, ayo Bapak, ayo. Satu, satu, satu. Ya, satu, satu.
Dari Narto yang bertahan hidup, dari duka yang berakhir bahagia, dengan lahirnya bayi-bayi mungil pasca gempa.
akibatnya satu kumpulan
Mau berharap perempuan ya? Iya. Ya, berdoa ya. Ini ibunya juga. Siapa? Ya, di depan.
Malam itu, Sukmawati, asal desa Sigar Penjalin, Lombok Utara mengalami kontraksi.
Sang buah hati akan segera lahir dalam kondisi pasca gempa seperti saat ini.
Mau tak mau ia harus segera mendapatkan pertolongan medis sedini mungkin.
Tak hanya Sukmawati, ada tiga ibu lain yang siap melahirkan di tenda darurat yang merangkap ruang bersalin itu.
Sebagian alat medis yang menunjang persalinan sudah tertimbun.
Dengan alat yang tersisa, dibantu bidan dan dokter kandungan, para ibu terus berjuang dalam keterbatasan.
Waktu malam gempa sih, waktu kita namanya kita panik, nah istri sempat jatuh sih sebenarnya awalnya.
Dengan kakinya luka, terus kita lari ke tempat yang aman sudah karena bangunan semua hancur.
Tapi alhamdulillah tadi jam 2 kita sebenarnya pengungsian di sana di atas agak gunung-gunung sih anunya.
Sekitar jam 2 dia udah mulai sakit perut.
Makanya kita bawa turun di pengungsian yang tempat orang banyak sudah.
Alhamdulillah tadi sore langsung kita bawa ke sini sebelum maghrib. Gitu.
Kita bilang lambat sih lambat karena kondisi juga yang ya.
Terus pasien juga banyak yang datang, akhirnya terus bidannya juga terbatas.
Ya, kalau kita belikan lambat, ya lambat.
Tapi yang penting.
Alhamdulillah yang penting selamat.
di tengah kondisi yang memperlihat
Memprihatinkan, mereka harus terus kuat berjuang membantu persalinan pasca gempa.
Yang paling berat itu adalah ketika kami sudah tidak mampu untuk melakukan di sini dan harus merujuk.
Itu kadang-kadang mereka sangat keberatan untuk dirujuk.
Selain memikirkan keluarga, belum yang ditinggal di sini gitu.
Mungkin memisahkan yang satu harus tunggu di sini.
Apalagi kalau punya anak kecil.
Dan misalnya anaknya kan ketinggalan di rumah misalnya gitu, di keluarganya.
Dan ini harus dirujuk.
Kesulitannya di situ untuk meyakinkan.

untuk meyakinkan keluarga dan pasiennya sendiri
Dok, bayi-bayi yang baru lahir dari tenda darurat seperti ini seperti apa, dok?
Kalau untuk penanganan persalinannya, untuk alat-alatnya ini.
Memang kami masih menggunakan alat yang sudah masih ada yang steril.
karena kami sistemnya sudah ccsd per paket per set

Ya, untuk klaim.
Tali pusat memang kami pakai yang sekali pakai langsung.
Yang plastik klem jepitan seperti itu.
Cuma masalah nantinya kalau ada persalinan lagi.
Set kami yang steril itu habis, ya itu masalah sekarang.
Tenaga bidan kami pun yang aktif ya hanya sekitar 4 atau 5 aja dari kemarin.
Itu pun bergantian harus memikirkan keluarga.
Jadi saya harus bisa menjaga, menemanin juga ya.
Satu orang bidan siang.
Satu orang malam bergantian.
Gitu. Baik, makasih Ibu ya, lancar Bu persalinannya Bu. Sehat bayinya. Ya. Kuat. Nggih.
Bu, ini bagus ya.
Nanti kita observasi dulu ya.
Kalau memang nanti sudah bagus, nggak sakit.
Kalau mau pulang boleh.
Dengan penerangan seadanya, dalam dingin.
Korban luka yang terkena dampak gempa.
Dikumpulkan dalam tenda darurat.
Puluhan pasien yang luka berat dan luka ringan ditangani juga.
Meski terlelap, mereka harus waspada.
Jika gempa kembali melanda.
Kali ini saya berada di salah satu penampungan.
Di Lombok Utara, di Desa Tanjung, Kecamatan Tanjung, Lombok Utara.
Beberapa korban yang terdampak gempa berkumpul di sini.
Dan ada juga tenda darurat untuk menangani ibu-ibu yang tengah menjalani persalinan mereka.
Baru saja gempa susulan terjadi.
Memang suasana di sini sangat sangat sangat mencekam.
Gempa kapan pun bisa saja terjadi.
Tapi mereka harus tetap bertahan.
Karena dalam beberapa hari ke depan ini akan mereka akan terus jalani.
Tapi di sana saya melihat ada sedikit kehangatan.
Mungkin kita bisa bergabung dengan bapak-bapak yang ada di sini.
Saya pun mengakhiri malam dengan sepotong ubi bakar.
Sambil mendengar beragam cerita para korban saat gempa terjadi.
Semoga tak ada lagi gempa malam ini.
Makan, makan, makan, makan. Datangnya tadi.
Ya, kami sepakat untuk tinggal atau bermalam di lapangan terbuka seperti ini.
Karena mengantisipasi jika ada gempa.
Susulan kami sudah punya kewaspadaan.
Dan untungnya tadi malam sama sekali tidak terjadi gempa susulan.
Jadi kami bisa tidur sedikit lebih tenang.
Beginilah suasana pagi di salah satu pengungsian di depan Rumah Sakit Umum Daerah Tanjung Lombok Utara.
Selain korban, para relawan ikut bermukim di sekitar lapangan.
Semalam berjuang keras, kini para bayi yang dilahirkan setelah gempa siap untuk dipulangkan.
Ini buat saya terharu karena ini bayi-bayi yang kuat lahir di tengah terjadi gempa seperti ini.
Pasti mereka akan jadi kuat ya, Bu, ya pasti.
ini mau pulang ya
Iya, mari Bu.
Terbatasnya ruangan di tenda bersalin membuat mereka terpaksa pulang pasca melahirkan.
Dan harus kembali ke pengungsian dalam kondisi yang memprihatinkan.
Gempa masih begitu kuat terasa mengguncang Lombok.
Datang tak kenal waktu, memicu ketakutan warga.
Meski begitu, pemulihan pasca gempa harus terus berlanjut.

bergantian ke antara surabaya

pemulihan terpaksa wang khas
Di Kota Mataram, pasien luka ringan dan berat juga pasien rujukan yang trauma karena gempa.
Sudah mulai dipindahkan kembali ke dalam rumah sakit.
Termasuk Sulmini dan bayinya yang baru melahirkan.
Mereka masih menunggu ruangan agar steril dipakai.
Cerita kejadian waktu melahirkan, ini melahirkan waktu kejadian gempa saat itu ya Ibu ya?
Itu gimana, Bu?
Setelah melahirkan baru gempa. Ini kan lahirnya jam 8.
Tapi gempanya itu sekitar jam 12.
Ini kan anak-anaknya udah belum berani kena udara malam, tapi ya karena gempa ya terpaksa kita bawa keluar.
Sampai dua kali sih kita bawa keluar.
Gimana saat itu, Bu, waktu melahirkan dengan kondisi yang sangat-sangat tidak biasa seperti itu, sangat mencekam seperti itu, gimana, Ibu?
Takut sih, tegang, terus apalagi kan nanti takutnya pas lagi sakit itu ada gempa, kan nggak bisa lari.
Sekarang sudah dikasih nama belum, Ibu?
Kalau di sini kan harus.
Hari baru dikasih nama.
Secara bertahap, pasien mulai berkurang di tenda darurat.
Namun tidak mudah memindahkan para pasien dan tenaga medis yang sempat trauma karena getaran gempa saat itu.
Bagaimana meyakinkan pasien ataupun korban yang pasti trauma sekali jika harus masuk lagi kembali ke dalam gedung?
Jadi untuk tadi pagi kita konferensi pers itu dengan menghadirkan seluruh keluarga pasien.
Jadi kami undang semua keluarga pasien untuk hadir di situ, mendengarkan penjelasan dari ahlinya ya tentang gempa ini sendiri, kemudian tentang kondisi gedung rumah sakit itu sendiri.
Bahkan dari Bapak Wakil Wali Kota pun meyakinkan kepada masyarakat.
Tapi secara umum pasien-pasien ini menerima dan mengerti kondisi dan siap untuk dimasukkan.
Kami juga sedang menyiapkan nanti untuk tim dari psikiater.
Ya, kami mempunyai rumah.
Dokter jiwa, mungkin nanti akan tambahan dari dokter spesialis jiwa yang lain lagi untuk melakukan edukasi lagi kepada pasien bagaimana memulihkan trauma pasca gempa ini.
Itu yang kita lakukan nanti.
Ya, pemulihan trauma bagi korban terdampak memang menjadi prioritas saat ini.
Hal itu juga yang dilakukan oleh pihak PT Angkasa Pura, Bandara Internasional.
Kepanikan pasca gempa membuat lebih dari 1.000 warga negara asing mengungsi ke bandara.
Umumnya mereka kelihatan masih trauma.
Jadi ketika tadi malam sempat ada gempa skala 5, mereka juga sempat berhamburan keluar.
Tapi kembali lagi kita tenangkan dan mereka.
Kembali lagi normal, jadi masih ada trauma.
Ya, jadi memang kita coba memberikan pelayanan yang terbaik yang bisa kami lakukan. Ya.
Jadi saya tadi pagi kita berikan hiburan musik dan mereka happy nyanyi bersama.
Saya kira itu salah satu cara kita untuk mengalihkan perasaan mereka.
Karena banyak sekali yang datang ke bandara ini dengan meninggalkan koper-koper yang mereka bawa.
Mereka hanya pegang paspor, bawa ini.
Jadi karena memang evakuasinya kelihatannya sangat mendadak ya. Jadi.
Kita berikan perhatian ke mereka, mereka sangat mengapresiasi.
Tinggal di pengungsian memang tak mudah, terutama bagi anak-anak yang rentan trauma pasca gempa.
Trauma healing dengan beragam terapi psikologis dari para relawan.
Digiatkan di banyak posko pengungsian.
Salah satunya di Desa Tanjung, Lombok Utara.
Nah, setelah gempa itu anak saya yang paling kecil itu dia agak trauma sedikit.
Ya aslinya bisa lancar, cerewet juga.
Tapi sekarang kan makan juga susah, gimana duh.
Kemarin itu dia muntah, muntah terus.
Makanya sekarang dia nggak mau ngomong, sudah gitu trauma.
kalau lihat lihat terus muntah
Orang gini dia takut.
Tak hanya memulihkan traumatis secara mental.
Infrastruktur terutama di kawasan wisata perlahan akan segera dipulihkan.
Sejak eksodusnya ribuan wisatawan pasca gempa,
Kawasan Gili di Lombok Utara yang menjadi andalan destinasi wisata itu lumpuh total.
Bak pulau mati.
Pemulihan kawasan wisata jadi prioritas pemerintah pasca gempa karena menjadi ujung tombak perekonomian Nusa Tenggara Barat.
Agar tak kembali terpuruk.
Mary ikut bertahan memulihkan kehidupan di Gili.
Pastiin saya mau semuanya bisa masuk langsung mungkin tanggal 1 September.
Soalnya di sini masih ada gempa yang kecilan.
Sama ada banyak kita mau bersih di sini juga.
Sama apa namanya orang dia takut terus kalau mau kerja lagi di sini.
Meski peringatan dini.
Tsunami telah berakhir.
Gempa susulan rasanya enggan berakhir.
Bangunan kembali hancur memakan korban jiwa.
Warga panik berhamburan, cemas, dan trauma yang terus menggelayut setiap harinya.
Mereka lari menjauhi rumah tempat mereka bernaung.
Menuju tenda darurat, menuju bukit, hingga menuju area pemakaman.
Tidur bersanding dengan nisan demi menyelamatkan diri.
Duka merundung Lombok saat ini.
Entah kapan akan berakhir.
Dengan ketulusan untuk saling menguatkan.
Mereka akan terus berjuang.
Menata kembali puing-puing kehidupan yang hancur karena gempa.
Semoga bencana segera usai dan Lombok bangkit kembali.
Yesi Pasha, Lombok, Nusa Tenggara Barat.